Yusuf Adi Pamungkas, 39 tahun, seorang komisioner KPU Kabupaten Lumajang.
Tak lagi menempati ruang kerjanya di kantor KPU Jalan Veteran Nomor 70, Kelurahan Kepuharjo, Lumajang.
Ia telah menyatakan mundur dari jabatan.
Komisioner yang bertanggung jawab pada Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih.
Partisipasi masyarakat dan sumber daya manusia ini.
Telah resmi mengirimkan surat pengunduran diri pada 2 Mei lalu ke kantor KPU Provinsi Jawa Timur.
Mundurnya Yusuf membuat Ketua KPU Kabupaten Lumajang harus bekerja ekstra keras.
Sebab tahapan pemilihan umum tengah berjalan.
Terlebih, saat ini tahapan pemilu telah memasuki tahap pendaftaran bakal calon anggota badan legislatif.
Yang bersangkutan akan mencalonkan diri sebagai salah satu bakal calon anggota legislatif.
Terus untuk pelaksanaan.
KPU Lumajang sendiri berpengaruh enggak dengan pengunduran dirinya?
Terisi 4 orang otomatis secara komposisi memang ya.
Kalau kita ngomong berkurang satu ya pengaruh.
Tapi secara aturan, secara legal formal kami masih bisa mengambil keputusan-keputusan strategis.
Yusuf mundur dari posisinya sebagai komisioner KPU.
Karena memutuskan masuk sebagai calon kontestan pada pemilu legislatif mendatang.
Ini sudah mempertimbangkan lama beberapa bulan sebelum Ramadan.
Dan Ramadan kemarin itu adalah salah satu bentuk petunjuk dan hitungan saya pribadi.
Ibu saya izin secara khusus ya, dan keluarga itu bismillah kalau memang itu menjadi pilihan.
Dan keputusannya itu kemarin pas hari raya.
Ya, hari raya kemarin, Bismillah saya juga pamit ke keluarga untuk juga akan menjadi salah satu kontestan.
Dalam pemilu 2024. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.